Gue masih ada seember nih. Pulang.
Oke, ya tapi satu hal lagi.
Apa satu hal
Satu hal lagi.
Mau sampai berapa kali satu hal?
Terakhir, terakhir. Cepetan.
Waktu capek tau.
Iya, ini terakhir, oke?
Lu jangan terlalu mikirin gue, nanti mimpiin gue.
Aku terpaksa melakukan ini semua.
Karena kamu terus menghindar dari aku.
Apa pertimbangan kamu?
Sampai kamu memutuskan hubungan kita.
Sampai begitu rumitnya.
Kamu merasa gak ada jalan keluar untuk hubungan kita ini?
Tolong katakan yang sejujurnya sama aku.
Jangan bikin hati aku penasaran.
Dulu sebelum aku kenal sama kamu.
Aku udah berjanji sama El.
Kalau aku tidak akan pernah menikah lagi, Mas.
Kenapa kamu berjanji sama El seperti itu?
Itu karena El.
Dan dia sangat trauma.
Atas kekerasan yang dilakukan sama mantan suami aku, Mas.
El tidak mengizinkan aku untuk menikah dengan laki-laki lain.
Karena dia takut.
Kejadian itu akan terulang lagi, Mas.
Itu sebabnya juga.
Aku bingung untuk memperkenalkan kamu sama El, Mas.
Kamu kenapa gak pernah cerita hal ini sama aku?
Aku pengen menceritakan semua ini sama kamu.
Tapi aku belum menemukan waktu yang tepat untuk menceritakannya, Mas. Lu bisa.
Tadinya tuh gue gak ada niatan sampai panjang kayak gitu.
Tadinya tuh cuma iseng doang.
Ya, biar lucu aja gitu.
Biar lucu, nggak sepanjang ini gitu.
Cuman ya gue nggak tahu kenapa sampai tiba-tiba kita.
Lo bawa gue ke rumah sakit.
Terus juga gue sampai digotong-gotong.
Ya itu karena ada dia.
Karena gue gak mau dia sampai ngeliat gue lagi latihan dance di sini.
Makanya gue mau ke rumah sakit.
Sebelum gue masuk nih.
Izinkan aku untuk membuktikan sama El.
Kalau aku berbeda dengan mantan suami kamu.
Aku akan melindungi dan menjaga kalian berdua.
Mungkin aku bisa percaya sama kamu, Mas.
Susah buat El untuk percaya sama kamu, Mas.
Aku harus pergi sekarang.
Biarkan aku mengantar kamu pulang.
Untuk yang terakhir kali.
Aku gak mau El melihat kita.
Aku kenalin kamu ke Rifki.
Tau gak? Iya, maafin gue dulu baru gue.
Balik. Gak, gue gak peduli, lu mending pulang, pulang, pulang. Ya udah, lu keluar dulu baru gue balik, oke? Gak. Gue masih mau ngomong sama
tapi sujarah kita bantuan bersama
kita akan bersama langsung
saya saham dia

tekan satu terus
baik faith ya merekul

Lu bisa gak sih pulang atau lu mau gue guyur air seember, iya?
Ya keluar dulu, oke?
Gak mau, botol kecap.
Eh, lo ngapain masih di sini ya? Pergi lo.
Lagi sih, ha?
Lo kenapa sih ganggu terus?
Lu tadi udah pamit kan, kenapa lu nggak lu yang cabut aja?
Gue gak akan pulang selama lo masih ada di sini.
Gue tau nih. Lo takut kan kalau Michelle itu jatuh hatinya sama gue, bukan sama lo, ya kan?
Lagi pula gue saranin ya, lu kalau jadi cowok kreatif dikit.
Kreatif kalau mau deketin cewek.
Atau enggak, lu ganti cewek aja. Jadi lu gak usah halangin-halangin gue terus.
Eh, Ki, gue gak perlu takut kalau misalnya jatuh hati sama lo.
Dan karena orang yang udah paham, pasti tahu lo tuh gak mungkin ada harapan lagi sama Michelle.
Buktinya, dia ninggalin lo dan masuk ke dalam.
Jadi, yang harusnya takut tuh lo.
Karena gak lama lagi, Michelle pasti jadi pacar gue.
Aduh, lu ngejokes atau gimana sih?
Ngejokes ya? Karena menurut gue nih ya, ini menurut gue.
Michelle tuh anak yang pintar dan dia gak mungkin lah jadiin lo orang yang licik jadi pacarnya.
Tau dari mana lo? Hah?
Ya iyalah, dia orang yang pintar.
dia orang yang pintar
Pada pergi aja sih?
Semua apa sekarang?
Emang tadi kurang jelas?
Kuping makanya dipakai. Ayo, berantem.
Kalian berdua pergi.
Yaudah, Sel, bye.
Gak malu apa dilihat tetangga?
Gak peduli, pergi gak? Oke.
Ya udah, tapi jangan disiram, oke?
Ya lo juga pulang.
Oke, iya, gue pulang. Jangan disiram ya.
Tapi satu hal.
Gue cuma mau minta ambilin handphone gue aja yang ketinggalan.
Bener-bener nyusahin banget sih jadi orang.
Gue masih ada seember nih.
Oke, ya, tapi satu hal lagi.
Apa satu hal?
Satu hal lagi.
Mau sampai berapa kali satu hal?
Terakhir, terakhir. Cepetan.
Gue udah waktu capek tau.
Iya, ini terakhir, oke?
Lu jangan terlalu mikirin gue.
semoga semua khususnya paham